Kita ke informasi pertama, Kepala RSPAD Gatot Subroto Dr. Terawan Agus Putranto mengaku belum pernah menerima surat pencabutan izin praktik dari pengurus besar Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Ya, sementara surat rekomendasi dari Majelis Kehormatan Etik Kedokteran yang bersifat rahasia diduga bocor sebelum sampai kepada PBID.
Usai menggelar pertemuan tertutup bersama Komisi 1 DPR RI, Dr. Terawan Agus dengan tegas mengaku belum pernah menerima surat apa pun dari IDI.
Perihal pemecatan dirinya.
Dan menurutnya surat yang beredar dalam pemberitaan merupakan surat rekomendasi dari Majelis Kehormatan Etik Kedokteran atau MKEK yang bersifat rahasia dan diklaim bocor sebelum diterima oleh IDI.
Hal yang sama juga ditegaskan Ketua Komisi 1 DPR RI Abdul Kharis Almasyhari.
Surat yang seharusnya diterima oleh Dr. Terawan adalah surat dari IDI Cabang Jakarta Pusat.
Mengingat keanggotaan Dr. Terawan terdaftar sebagai anggota IDI cabang Jakarta Pusat.
Meski tidak memberikan banyak komentar perihal isu pemecatan dirinya, Dr. Terawan mengaku dirinya masih akan tetap berpraktik sebagai dokter sekaligus kepala RSPAD.
Menanggapi surat itu karena saya tidak dapat suratnya. Saya harus dapat surat baru saya bisa mengomentari.
Sampai detik ini saya tidak mendapatkan surat yang ditujukan ke saya.
Yang kedua, kalau mengenai DSA, karena ini merupakan teknis medis, tanggung jawab saya untuk menjelaskan.
DSA sudah saya disertasikan.
Di Universitas Hasanuddin bersama 5 orang yang lain, berarti 6 orang menjadi sebuah penelitian, pohon penelitian riset yang cukup baik.
Sehingga menghasilkan 12 jurnal internasional dan menghasilkan 6 orang doktor.
Kenapa kami datang? Karena RSPAD adalah merupakan mitra Komisi 1.
Di bawah Kementerian Pertahanan.
Sampai hari ini belum ada keputusan apa pun sebagaimana yang beredar di sosial media atau di berita-berita yang ada.
Informasi yang beredar bahwa Dr. Terawan sudah dipecat dan lain sebagainya.
Saya kira ini belum ada, karena sampai hari ini belum ada surat yang diberikan oleh PB IDI tentang keputusan pemecatan dan lain sebagainya.
Dan untuk membahasnya, mengapa Majelis
Kehormatan Etik Kedokteran memutuskan untuk memberhentikan sementara Dr. Terawan.
Sudah terhubung melalui telepon dengan Dr. Pufokisa Prawiroharjo selaku Sekretaris MKEK PBID.
Langsung saja kita sapa, selamat pagi waktu Indonesia, Dr. Pufokisa, bisa mendengar suara kami?
Selamat pagi Mbak Anissa dan Mbak Fani. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nah, dokter langsung saja ini kita ingin tahu apa sebenarnya alasan dari MKEK ini bahwa Dokter Terawan melakukan pelanggaran kode etik.
Apakah memang ada yang salah dari metodologi cuci otak tersebut? Bisa tolong dijelaskan, dok?
Baik, jadi konsideran atau pertimbangan putusan dari MKEK sendiri itu kan organ yudikatif ya, istilahnya pengadilan etik yang memang menilai hanya dari sisi etika perilaku profesionalisme dari sejawat kedokteran gitu ya.
Jadi kita memang dalam apa?
Melihat Dokter Terawan ini kan banyak aspek ya, namanya sebagai dokter itu punya jabatan, punya apa namanya tindakan kedokteran tertentu dan seterusnya.
Tapi atau akademik tertentu, tetapi kita tidak menjadikan itu sebagai pijakan dalam mengambil putusan MKEK-nya.
Hanya murni dari etika perilaku yang bersangkutan gitu kira-kira.
Dokter, jika begitu ini artinya pemberhentian sementara itu apakah statusnya dapat berubah hingga
Nanti ke depannya ada perubahan dari pandangan soal etik ini?
Ya, baik. Jadi sebenarnya prosesnya sudah panjang, Mbak, sudah tahunan. Dan ini sudah sifatnya final dan mengikat.
Sudah dibuka kesempatan cukup banyak sekali yang diberikan untuk pembelaan dan seterusnya.
Namun memang prinsipnya gini Pak, kita ada mekanisme sih, mekanisme sendiri.
Masih mungkin.
masih mungkin kita akan mencari
Apa namanya, dilakukan semacam apa sih istilahnya ya?
Kalau keputusannya sih memang final dan mengikat, tetapi dalam eksekusinya itu bisa kemudian dimusyawarahkan gitu ya.
Tetapi bukan dalam konteks mengubah amar putusan.
Nah, jadi mekanismenya ada dan prinsipnya itu internal saja di kami, organisasi profesi kedokteran.
Mohon maaf saya tidak bisa share karena ini apa namanya rahasia.
Tetapi prinsipnya mekanismenya ada dan silahkan kalau misalnya ingin dipakai mekanisme itu dengan baik, itu silahkan saja.
Oke, nah dokter, ini biasanya kalau untuk pemecatan atau pemberhentian tugas itu apalagi terkait profesi ya dok,
Itu biasanya karena ada keluhan atau mungkin komplain dari pasien terhadap dokter.
Apakah untuk kasus dokter Terawan ini ada komplain atau protes atau semacam?
Laporan dari pasien?
Oke, karena ini murni etika perilaku, ya, tidak selalu konteksnya adalah laporan dari misalnya tuduhan malpraktek seperti itu ya.
Jadi kalau misalnya gangguannya apa, masalahnya ada pada tindakan yang dilakukan Dr. Terawan, kemudian membuat cacat atau masalah besar lah seperti itu.
Itu adalah sebenarnya aspek disiplin dari praktek kedokteran.
Itu tidak kita urusin tuh. Jadi MKEK tidak mengambil sisi itu. SOP segala macam itu tidak gitu.
Kita bicaranya adalah etika perilaku. Jadi tidak selalu harus ada laporan dari sisi pasien yang merasa dirugikan dari tindakan kedokteran yang dilakukan Terawan.
Dan belum tentu ini bicaranya tentang tindakan kedokteran. Jadi kalau seperti pertanyaan awal, apakah ini terkait brainwash dan seterusnya yang dilakukan Terawan, itu belum tentu, Bu.
Dan itu memang dari sini saya juga meluruskan murni dari etika perilaku yang bersangkutan tidak membahas tindakan yang beliau lakukan.
Ya dok, kalau kita juga melihat dari respon masyarakat, beredar juga nih ada hashtag di media sosial Save Dokter Terawan. Bagaimana pendapat Anda mengenai hal tersebut?

Kita bersyukurlah alhamdulillah kalau sejawat Terawan itu komunikasinya sangat baik pada pasien tuh kita bersyukur sekali, kita senang lah punya sejawat seperti itu dan kita berharap semua sejawat Indonesia juga demikian.
Tetapi perlu diingat bahwasanya dimensi etika dari seluruh etika kedokteran itu tidak hanya bicara hubungan dokter pasien.
Tapi juga bicara tentang etika terhadap nilai profesi kedokteran itu sendiri, ya, nilai putusannya dan seterusnya.
Kemudian yang kedua adalah bicara tentang juga nilai kesejawatan, ya, dan yang ketiga juga nilai etika pada diri sendiri gitu.
Termasuk dari sisi kaidah bagaimana cara mengumumkan penemuan dan seterusnya.
Jadi luas Mbak, etika itu luas ya, dan saya paham masyarakat kan karena memikirkannya itu ini dokter itu dinilai sukses atau berhasil itu hanya bicara tentang dokter pasien, itu benar.
satu sisi tapi profesi dokter pasien itu tetap menjaga kebebasan masyarakat
jadi itu baru saya mulai untuk menjelaskan
untuk menambahkan dasarnya kemungkinan dokter pasien itu ada beberapa kasus kelas

satu sisi tapi proses cek dokteran
itu luas tidak bisa hanya dilihat dari sisi itu
singkat saja ini apakah ada
solusi dari nkt terkait
Yang disebutkan.
Siapanya untuk dokter Terawan? Ya, betul.
Sebenarnya karena kasusnya sudah.
Keputusan sudah jelas, jadi kami tidak punya.
Amar putusan. Tetapi.
Kalau misalnya, tapi tetap.
Saya tetap menjelaskan bahwasannya.
Ada mekanisme yang bisa.
Teman-teman dokter yang lain prinsipnya sih.
Ini kan acuannya di Kode Etik Kedokteran Indonesia.
Dan itu sudah dibagikan.
Biasanya kepada setiap pengambilan sumpah.
Dokter Indonesia. Semua dokter.
Punya dan juga filenya bisa.
Jadi mohon dapat.
Dicermati baik-baik bahwasannya etika.
Itu tidak hanya bicara.
Masalah hubungan dokter pasien.
Tetapi juga etika.
Kedokteran pada umumnya, termasuk nilai-nilai.
Ilmiah dan seterusnya.
Etika pada sejawat, etika pada
Lembaga Organisasi Profesi Kedokteran dan.
Seterusnya gitu ya, termasuk etika pada.
Baik, terima kasih Dokter.
Atas waktu Anda.
Untuk CNN Indonesia After.